Tapi dia itu pengecut.
Ketika mereka keluar sama-sama dari base camp. Itu mereka.
Dan lo berdua.
Mel, kenapa sih lo?
Ini kan lu pada mau nganterin gue pulang kan ya?
Gue takut nih diomelin sama Tante Rere.
Kan gue udah kabur dari pasar ya pas bantuin dia belanja.
Udah gitu buah-buahannya di gue udah gue bagi-bagiin ke orang-orang tuh ya.
Ke pengemis-pengemis tengah jalan.
Siapalah itu pokoknya.
Aduh, serem gue pulangnya.
Yaelah, gue kira penting.
Bahaya keles ngerem mendadak.
Ya kalau lo berbuat apa-apa ya lo harus berani dong sama resikonya.
Gimana sih?
Siapa yang berani sama Tante Rere?
Ya, udah tau serem lo masih kabur.
Salah gue keles.
Gua demen nih kayak gini nih.
Pasti ide lu cemerlang kan?
Mendingan lo tuh nanti umpet aja di mobilnya Cindy, Mel.
Gue sama Cindy pura-pura namu ke rumah lo.
Pura-pura baru mau ketemu sama lo.
Basa-basi apa kek.
Nah, ya lo keluar dari mobil, lo lewat jalan belakang masuk ke rumah lo.
Hah, pinter gue.
Ide bagus.
Bener tuh Kak Dado.
Otak lo itu cemerlang.
Boleh, boleh, boleh, pinter juga.
Di sini ya.
Kamu harus ketok.
Ih, pada berisik banget sih.
Eh, kok kamu nyelong masuk sih?
Tante, Melinya ada kan?
Gak ada, Meli tadi pergi ninggalin.
Gua pas belanja di swalayan.
Wah, bagus nih.
Mana tuh?
Ada lagi.
udah pokoknya sekarang mary nya nggak ada
Udah pada pulang deh mendingan.
Jangan diusir dong, Tante.
Kan kita ke sini tuh mau ketemu Meli.
Meli aja belum ketemu.
Jangan diusir dong, Tante.
Kita mau di sini aja, Melinya udah datang.
yaudah terserah deh kalo emang mau nunggu meli pada dulu aja tante bikin minum ya
Eh, nggak usah, Tante, nggak usah, Tante. Aduh, nggak usah dibikinin minum, Tante. Kita nggak usah, Tante. Tante baik banget sih. Enggak kok, kita nggak haus. Iya, lagian kalau bikinin minum kan ntar repot.
Ngerepotin tante, cucian numpuk lah.
nggak usah tante
Tante. Lagian juga.
Tante Rere, apa kabar?
Kamu pikir tante blo'on apa?
Iya, kamu mikirnya kayak gitu. Tante juga pernah muda.
Tante tahu akal bulus anak muda kayak kamu yang kerjaannya cuma ngibulin orang tua.
Kelakuan teman kamu di luar tuh aneh.
Gua tau nggak? Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, tante, kuping, kuping. Meli! Aduh, aduh, aduh.
Pada belagak pilon ya.
Lo berdua bohongin gue.
Mas harus tambah ini.
Jangan dong, nanti Mas jadi endut dong.
Mas itu kalau gendut tambah seksi, tambah ganteng, tambah ngebesin dan ngangenin banget, Mas.
Yalah, tapi dari six pack kan jadi one pack.
Pi, nanti kan aku lusa pengen ambil rapot.
Papi pasti ambil kan?
Datang ke sekolah.
Tapi kira-kira nilai semester kamu bagus nggak?
Ya, insya Allah.
Gak malu-maluin deh, Pi.
Gue sumpahin kebakaran rapot lo sekalian.
Aku kan setidaknya udah berusaha maksimal banget nih.
Seandainya ada yang jelek-jelek dikit gak apa-apa ya.
Yang penting kan aku udah berusaha.
Soalnya aku kan bukan boy.
Dia tuh.
Papi gak mau tahu soal Boy.
Karena anak babe kamu.
ah mas lupa
Oke. Ah, Mas.
Lupa.
Ayo sayang. Gak usah, Mas. Aku bisa makan sendiri.
Ini nggak bisa dibiarin, Bang.
Abang harus serang balik markas mereka.
Lo gak perlu kasih tahu gue.
Gue juga pengen nyerang balik anak-anak tikus itu.
Ya udah, Bang.
Makin cepat makin baik.
Tapi apa mungkin kita serang base camp Warrior?
Sedangkan kita tahu sendiri.
Basecamp mereka dekat.
Nah, itu dia.
Itulah kecerdikan si Boy waktu nentuin base camp itu.
Itu bukan cerdik.
Tapi dia itu pengecut.
Kita serang anak-anak itu.
Ketika mereka keluar sama-sama dari base camp.
Dan lo berdua.
Ada pembeli tuh.
Dia lagi nyari motor.
Gue mau bawa pembeli itu ke tempat lo.
lo berdua ikut gue
Gimana caranya gue bisa nangkep bahasa si Kobar ya?
Kayaknya gue harus mampir dulu nih.
Takut kenapa-kenapa di jalan.
Bang, pesen satu ya.
bang urusan satu ya